Sesuai Perpres nomor 64 tahun 2020 atas perubahan Perpres nomor 28 tahun 2018.
Tentang jaminan kesehatan per 1 Juli 2020.
Iuran BPJS Kesehatan naik untuk peserta mandiri.
Kelas 1 naik menjadi Rp150.000 per bulan.
Kelas 2 Rp100.000 dan kelas 3 Rp42.000.
Namun karena mendapat subsidi pemerintah,
Maka untuk kelas 3 tak ada kenaikan atau tetap membayarkan Rp25.500.
Kepala Humas BPJS Kesehatan Iqbal Anas Ma'ruf menyebut,
Ada 7,54% atau 2.313.658 peserta mandiri kelas 1 dan 2.
Yang menurunkan layanan kelasnya selama periode Desember 2019 hingga Mei 2020.
Data pergeseran kelas 1, kelas 2,
Itu sudah ada sejak Perpres 75.
Jadi momentumnya tidak terjadi hanya pas 1 Juli saja.
Ini kan sudah berjalan kalau kita mau menghitung nih.
Orang sudah ke warning di Oktober 2019.
Bahwa nanti di 1 Januari 2020 ada perubahan.
Ya, sebelum putusan MA maksud saya itu.
Nah, kan di periode Januari sampai dengan Maret.
Iuran kan sudah disesuaikan dengan yang Perpres 75.
Artinya besarannya berbeda dengan.
Yang di Perpres 82.
Dan itu memang secara data 7,54% yang melakukan penurunan kelas.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI,
Emmanuel Melkiades Laka Lena menyebut,
DPR telah mendorong pemerintah agar mengeluarkan juga subsidi bagi peserta mandiri.
Sehingga masyarakat tak perlu merasakan kenaikan iuran BPJS di tengah pandemi COVID-19. Selamat sore.
Namun DPR memberikan catatan agar BPJS terus meningkatkan layanan kesehatan.
Terutama di wilayah timur Indonesia bila iuran BPJS Kesehatan dinaikkan.
Kemudian juga mereka yang memang secara mandiri itu.
Mereka menjadi peserta BPJS Kesehatan.
Ini kurang lebih ada hampir 20 juta orang.
Yang itu kalau kita subsidi seperti halnya PBI yang lain.
Itu yang dibayar oleh pemerintah.
jadi mereka tetap membayar dua puluh lima ribu
Itu kita cuma mengeluarkan kurang lebih hampir 2 triliun.
Kurang lebih 2 triliun lah plus minus di situ.
Nah, sebenarnya dengan angka ini.
Kami itu terus terang mendorong agar pemerintah bayar saja sebenarnya angka 2 triliun ini.
Karena ini menyentuh 19 juta orang.
Dan kita lihat sendiri kan.
BUMN saja kita memberikan bantuan cukup besar.
Seratusan triliun lebih.
Nah itu kami dari Komisi itu mendorong agar pemerintah bayar saja.
Sehingga tidak ada kenaikan.
di tahun dua ribu sembilan belas
Defisit BPJS Kesehatan tercatat mencapai 13 triliun rupiah.
Dengan kenaikan iuran ditargetkan defisit bisa ditekan.
Hingga akhir tahun 2020.